Terdakwa kasus pembunuhan Brigadir Yosua Huta Barat Kuat Maruf.
Membacakan nota pembelaan pada sidang pada hari ini dalam pledoi.
Yang merasa dituduh dalam perencanaan pembunuhan Brigadir Yosua.
Jujur saya bingung harus mulai dari mana.
Karena saya tidak paham dan tidak mengerti.
Atas dakwaan dari jaksa penuntut umum kepada saya.
Yang dituduh ikut dalam perencanaan pembunuhan.
Terhadap almarhum Yosua.
Namun saya harus tegaskan bahwa saya tidak pernah.
Mengetahui apa yang akan terjadi.
Kepada almarhum Yosua di tanggal 8 Juli.
Tetapi dimulai dari proses penyidikan saya.
Seakan-akan dianggap dan bahkan dituduh.
Mengetahui perencanaan pembunuhan terhadap.
Almarhum Yosua.
Baik itu pisau yang dianggap saya sudah siapkan dari Magelang.
Dan bahkan saya dituduh membawa pisau itu ke rumah Duren 3.
Padahal di dalam persidangan sangat jelas terbukti.
Saya tidak pernah membawa tas atau pisau.
Yang didukung keterangan dari para saksi.
Dan hasil video rekaman yang ditampilkan.